Capek nih, Pai. Jangan berisik lo. Gue juga capek. Mana gitu cewek.
Napas lo boros banget sih. Hanya segini doang kok. Bisa nggak?

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama lo, tapi lo harus tolongin gue. Tolongin gue. Ya? Tolongin. Tolongin. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Ikut, nyam, nyam, nyam, nyam. Nyam, nyam. Gue nggak boleh lihat itu.
Kok kamu ngikutin saya terus?
Kamu kok demen ya sama saya ngikutin terus ya?
Kok kamu nggak pergi-pergi sih, burung?
Iya, gue juga berani.
Cuma gitu doang mah kecil.
Aduh, kayak tupai.
Ayo cepetan, cepetan, kita harus nyebrang sana.
Lama kita harus nyebrang sana, cepetan lah.
Kita bisa ketangkep.
Ya.
Yaudah, cepetan, cepetan.
Enggak, itu enggak mau, gue takut.
Itu buaya beneran kan?
Aduh, enggak, gue takut, gue takut.
Gimana lo kalau kita berenang aja lo, kita susul Mas Revi.
Oh enggak, aku takut ah. Enggak.
Bisa gua.
Bodoh ah, terserah lo. Gue gak mau.
Mau ke mana lu cewek Tarzan, ha?
Ikut. Jangan berisik. Hah?
Lu bakalan gue jual ke tempat sirkus.
Sekarang kita cari si Revi.
Cewek Tarsan, cepetan jalan.
Hah? Gue udah bisa sedakep.
Jangan berisik lo, gue juga capek.
Mana gitu cewek.
Hanya segini doang kok.
Itu dia. Jangan keras-keras.
Pelan-pelan. Itu cewek Tarzan.
Kita kan punya senjata.
Gimana kalau kita tembak aja?
Hampir lupa aku.
Angin ah.
Udah aman nih, Pak. Ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Wah, pasti kerjanya si Purpe sama si Lelo.
Pai, pai, pai.
Berhenti dulu, Be, sebentar, Be. Aduh.
Apa lagi sih?
Gue lapar, beli nasi uduk dong.
Ini di hutan.
Nyuruh-nyuruh orang lu.
Emang gua bantu lo?
Nggak tahu sih perasaan saya.
Mendingan banyak amal.
Kuping caplang begitu sentil.
Gak ada kerjaan.
Kayak orang nyasar lu nanya lu.
Lu dendam sama gua, ha?
Lu ngajakin duel, huh?
Enggak, emang kenapa?
Lu dendam sama gue?
lu ngajak berantem
gue ngajak dong emang kenapa sih